Dan selanjutnya ada Menpora Dito Ariotedjo dan Chief de Mission Basuki Hadimuljono memimpin acara pengukuhan tim Indonesia yang akan tampil di Asian Games 2023 di Hangzhou, Tiongkok.
Di Hangzhou nanti, kontingen Merah Putih akan mengirimkan 413 atlet yang akan turun di 30 cabang olahraga.
Penyerahan bendera merah putih dari Menpora ke Ketua Umum KOI Raja Sapta Okto dan berlanjut ke Chef de Mission Basuki Hadi Mulyono menandai prosesi pengukuhan tim Indonesia yang akan tampil di Asian Games 2023 di Hangzhou, Tiongkok.
Pengukuhan tim Indonesia yang digelar di Auditorium Kementerian PUPR pada Selasa siang diikuti oleh sekitar 339 atlet dan juga ofisial dari 26 cabang olahraga yang akan berlaga di Asian Games nanti.
Total Indonesia mengirimkan.
413 atlet dari 30 cabang olahraga dan sebagian sudah berada di Tiongkok karena beberapa cabor sudah memulai pertandingannya pada Selasa ini.
Upacara pembukaan Asian Games 2023 akan digelar 23 September mendatang dan akan berakhir 8 Oktober 2023.
Terakhir Asian Games kita adalah tuan rumah dan hari inilah kita diuji sebagai penantang atau peserta di negeri asing.
kekukuhan tim indonesia yang digelar di asean games dua ribu dua puluh tiga akan dipelajari oleh sekitar tiga ratus tiga puluh sembilan atlet dan juga ofisial dari dua puluh enam cabang olahraga yang akan berakhir delapan oktober dua ribu dua puluh tiga
Perolehan medalinya ada perubahan, tapi kita tetap dengan target kita di 12 medali emas dan insya Allah di 12 besar.